Cukup Bapak Ibu, kita lanjutkan kembali.
Mohon tenang, terima kasih.
Baik, saya akan lanjutkan kepada Capres nomor urut 02 untuk menanggapi.
Waktunya masih sama Bapak, 1,5 menit.
Dan dimulai ketika Bapak berbicara.
Silakan Bapak Prabowo Subianto.
Ya, jadi kembali bagi saya.
Realita bahwa hubungan antara negara, tentunya tiap negara harus mempertahankan kepentingan nasionalnya.
Jadi kepentingan nasional yang inti.
Masalahnya Pak Jokowi, saya ini memang profesi saya, bidang saya adalah
Saya pelajari ilmu perang, ribuan tahun sejarah perang saya pelajari.
Teknologi saya masih kuasai, Pak.
Saya tahu jarak-jarak peluru kendali masih saya tahu.
Jadi saya mohon Pak, ini bukan menyalahkan.
Tapi saya berpendapat kekuatan pertahanan kita sangat rapuh dan lemah.
Bukan salah Bapak.
Salah, nggak tahu saya.
Ya, yang ketawa.
Kenapa kalian ketawa?
Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Jadi saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core national interest kita.
Kalau ada negara asing kirim pasukan hari ini ke salah satu wilayah kita.
Saya kira kita berada dalam posisi yang sangat lemah.
Jadi ini yang saya mohon perhatian.
Baik, terima kasih Bapak.
Waktunya sudah habis. Silakan ketawa kalau negara kita lemah. Cukup, Bapak.
Silakan duduk kembali.
Mohon tenang para pendukung.
Debat uji panelis sudah selesai.
Boleh kita berikan apresiasi untuk kedua kandidat yang sudah berhasil menjawab pertanyaan dari panelis untuk keempat tema di malam hari ini.
Boleh Bapak Ibu memberikan apresiasinya karena sudah selesai untuk uji panelis.
Silakan memberikan apresiasinya. Baik, cukup.
Berikutnya akan
Bertanya, menjawab, dan saling mendoakan.
Dalam debat terbuka. Tetaplah bersama kami di
Debat keempat Capres Pemilu 2024.